selamat sore bapak sumarno
Selamat sore, Mbak.
Ya, Bapak mungkin bisa dijelaskan dulu kepada masyarakat karena memang ada sedikit kebingungan.
Apa sebetulnya perbedaan antara situng dengan quick count dan juga real count yang dilakukan oleh KPU DKI Jakarta?
Ya, kalau situng itu adalah kita melakukan scanning terhadap form C1.
C1 itu adalah sertifikat hasil penghitungan suara di TPS-TPS.
Ini di seluruh TPS wilayah DKI Jakarta sebanyak 13.023 TPS itu kita scan dan sekaligus kita lakukan input data.
Datanya di entry sehingga kemudian kita akan mendapatkan gambaran seperti apa.
Nah, situng ini bukan data resmi yang akan dijadikan dasar untuk penetapan hasil pilkada kita.
Ini adalah data sanding ya, sebagai komparasi saja yang akan dilakukan dengan rekapitulasi yang dilakukan secara manual dan berjenjang.
Nah, sekarang kan sedang dilakukan rekapitulasi di tingkat kecamatan ya.
Mulai tanggal 16 kemarin sampai dengan tanggal 22.
Di seluruh kecamatan wilayah DKI Jakarta itu dilakukan rekapitulasi hasil penghitungan suara yang tanggal 15 kemarin dihitung di TPS-TPS seluruh DKI.
Kemudian nanti tanggal 22 sampai 25 itu rekapitulasi di tingkat kota.
Dan kemudian pada tanggal 25 sampai dengan 27 itu rekapitulasi di tingkat Provinsi DKI Jakarta.
Nah, hasil rekapitulasi itulah yang akan dijadikan dasar bagi KPU DKI untuk menetapkan hasil Pilkada DKI 2017.
Kemudian Pak, mungkin bisa dijelaskan ada kendala-kendala tidak sih Pak dalam proses rekapitulasi di tingkat kecamatan saat ini?
Sejauh ini belum ada kendala yang berarti ya.
Hanya saja memang ada tentu saja perbedaan pandangan, perbedaan data sedikit antara saksi, antara pengawas pemilu, dan juga kemudian data yang ada di para petugas PPK kita.
Tapi secara umum kemudian semuanya berjalan lancar dan tidak ada persoalan-persoalan yang cukup signifikan.
Sudah hampir dipastikan bahwa ini Pilgub DKI akan melaju ke dua putaran.
Nah, untuk dari KPU DKI sendiri untuk perbaikan nanti pada putaran kedua apa langkah-langkah yang akan ditempuh ya Pak?
Ya, ada beberapa langkah yang akan dilakukan oleh KPU DKI untuk meningkatkan kualitas pelaksanaan pilkada di putaran kedua.
Meskipun secara resmi ya hasilnya belum ada.
Tetapi kalau kita mengacu pada scan data C1 itu, kita sudah mendapatkan informasi bahwa.
Hampir pasti akan ada dua putaran ya.
Langkah-langkah yang dilakukan pertama, kami tentu akan melakukan evaluasi terkait dengan SDM.
Penyelenggara sampai tingkat provinsi, di kota sampai dengan tingkat di bawah KPPS itu juga akan dilakukan evaluasi.
Secara umum mereka sudah luar biasa kerja kerasnya dan oleh itu saya juga memberikan apresiasi.
Kawan-kawan PPK, PPS, dan juga KPPS yang bekerja sangat keras.
Tetapi memang ada beberapa yang perlu dilakukan evaluasi, ditingkatkan pemahamannya.
Nah, yang kedua yang dievaluasi adalah terkait dengan daftar pemilih kita.
DPT kita itu masih menyisakan persoalan.
Antara lain masih banyak warga DKI Jakarta yang belum terdaftar di dalam daftar pemilih tetap.
Padahal DPT ini menjadi dasar bagi KPU DKI untuk menetapkan jumlah TPS dan sekaligus jumlah logistik yang akan diadakan oleh KPU.

nah kemarin kita melakukan evaluasi dan kita menetapkan jumlah dpi
Pemilih dalam DPT meningkat partisipasinya, kemudian pemilih yang nggak tercantum dalam DPT membludak, gitu, berakibat pada surat suaranya habis.
Nah, ini menjadi persoalan di beberapa TPS, meskipun secara keseluruhan sebenarnya di wilayah DKI sisa surat suara juga masih cukup banyak.
Tapi di kawasan-kawasan tertentu itu surat suara itu kemudian habis. Gitu.
Nah, yang ketiga yang kami tingkatkan tentang logistiknya.
Logistik nanti akan di.
Pastikan kita akan mendasarkan pada DPT yang baru.
Di putaran kedua akan ada DPT yang baru dan DPT ini menjadi dasar bagi KPU DKI untuk mencetak logistik termasuk mencetak surat suara.
Dan yang lain juga proses penyelenggaraan, distribusi C6 misalnya yang juga di lapangan jadi persoalan.
Ini juga akan menjadi evaluasi sangat serius oleh KPU DKI.
Upaya dari KPUD untuk menekan angka golput lebih rendah lagi pada putaran kedua seperti apa, Pak?
Kalau kita rujuk pada Pilkada 2012, kemudian Pilpres 2014, sesungguhnya ini angka golput turun.
Partisipasi cukup signifikan, terjadi peningkatan.
Tapi ini juga tentu saja meskipun turun, ini informasi yang sangat penting bagi KPU DKI untuk dilakukan peningkatan mendorong partisipasi mereka.
Oleh karena itu nanti kegiatan sosialisasi akan lebih dimaksimalkan.
Koordinasi kerjasama dengan banyak pihak.
Yang agen-agen sosialisasi.
Juga harus kemudian juga ditingkatkan.
Sehingga minat masyarakat untuk datang ke TPS juga lebih tinggi.
Kalau merujuk pada Pilkada 2012, itu putaran kedua, itu terjadi peningkatan yang cukup signifikan.
Moga-moga nanti di putaran kedua kita itu juga terjadi peningkatan yang lebih baik lagi.
Baik Pak, kita tunggu bersama nanti hasilnya secara resmi proses rekapitulasi yang dilakukan oleh KPU DKI Jakarta.
Eva, kembali ke Anda di studio.
Baiklah, Rifana Pratiwi melaporkan langsung dari Gedung Bidakara, Jakarta.